Sabtu kemarin menjadi hari terakhir bagi Sumarsono menjadi pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta.
Ya, terhitung mulai hari ini Basuki Tjahaja Purnama kembali menerima mandat sebagai pemimpin Jakarta setelah cuti masa kampanye berakhir hari ini.
3,5 bulan menjabat sebagai pelaksana tugas, Sumarsono menyampaikan nota kerja ibu kota selama dipimpinnya.
Dari sejumlah catatan kerja, Sumarsono menitiberatkan pada kinerja aparat sipil negara.
Sumarsono yang juga menjabat sebagai Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri mengingatkan Ahok untuk tidak dengan mudah memecat pegawai Pemprov DKI. Saya memang berikan catatan dan beliau setuju bahwa untuk memberhentikan.
Itu harus punya argumentasi yang cukup jelas. Ada dua, yang reguler memberhentikan dan yang memberhentikan secara struktural, penataan, reorganisasi. Kalau yang kemarin itu memang tidak ada aturan rigid, karena penataan organisasi namanya reorganisasi menyeluruh.
Jadi kalau ada yang kemudian diberhentikan atau demosi, ya itu prosesnya tidak mengikuti aturan reguler.
Tapi kalau ketika posisi sudah reorganisasi, mau menurunkan seseorang dari jabatan, itu mesti harus ada BAP.
Sementara itu, Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Setya Novanto percaya kembalinya Basuki Tjahaja Purnama sebagai Gubernur DKI Jakarta.
dengan setiap hari
Statusnya sebagai terdakwa tidak akan menjadi masalah.
Setya Novanto yakin pemerintah telah memikirkan dengan baik sebelum memutuskan untuk mengaktifkan kembali Ahok setelah masa cuti kampanye berakhir.
Saya rasa semuanya saya serahkan apa yang dilakukan oleh Kejaksaan.
Kalau ini terjadi berarti ada pelanggaran konstitusi, Pak.
Kita lihat pemerintah bagaimana dan tentu kita Dewan selaku melakukan pengawasan, kita lihat.
Pertimbangan-pertimbangan dan tentu nanti akan kita lihat evaluasi yang sekarang juga di Dewan sedang kita evaluasi. Ya.